Seluruh Indonesia menuntut kenaikan gaji.
Mereka beralasan kenaikan gaji ini berguna untuk menghindari praktek korupsi.
Presiden pun akhirnya mengabulkan permintaan mereka.
Namun kontroversi menyeruak ke ruang publik.
Sebagian menyoroti kinerja dan etika wakil rakyat yang belum sesuai harapan.
Rancangan peraturan pemerintah tentang tambahan dan kenaikan tunjangan anggota dan pemimpin DPRD.
Telah diumumkan Presiden Joko Widodo di hadapan ratusan anggota DPRD.
Tentu saja langkah ini mendapat respon positif.
Alasannya, kenaikan tunjangan anggota DPRD patut diperbarui karena dinilai terlalu kecil.
Sebenarnya bukan kenaikan gaji ya, tapi penyesuaian biaya DPR.
Karena di situ kan banyak ada tunjangan kehormatan yang disesuaikan.
Kemudian tunjangan transportasi yang disesuaikan termasuk gaji.
Lucunya, antusiasme kenaikan tunjangan ini berbanding terbalik dengan sikap mereka.
Saat Presiden Jokowi menyampaikan pidato kenegaraan 16 Agustus lalu.
Contohnya di DPRD Demak, Jawa Tengah.
Sebagian dari mereka tertidur saat presiden berpidato.
Dalam siaran langsung pidato presiden ini,
Sebagian anggota DPRD lainnya justru lebih sibuk.

Adapun DPRD Banten mempunyai cara berbeda.
Sejumlah pejabat terlambat datang, mulai ketua DPRD hingga anggota DPRD.
Sebagian besar pejabat negara ini tak sempat mendengarkan pidato pemimpin negara.
Sehingga rekaman pidato presiden akhirnya diputar ulang.
Lagi-lagi, kinerja wakil rakyat dipertanyakan.
Di Jombang, Jawa Timur,
Rapat paripurna legislatif dan eksekutif 26 Agustus lalu berlangsung tak serius.
Seperti biasa, para wakil rakyat sibuk main ponsel.
Sementara sebagian lainnya malah tertidur.
Ironisnya, sebulan sebelumnya mereka sibuk meributkan permintaan mobil dinas.
Semua itu belum termasuk insiden bendera terbalik di gedung DPR.
Lambang negara Indonesia berkibar dengan posisi terbalik selama berjam-jam.
Pimpinan DPRD mengaku tidak mengetahui kejadian ini.
Karena saat itu ia tidak berada di kantornya.
Sementara itu, Asosiasi DPRD Kota se-Indonesia, ADEKSI.
Justru menolak keinginan kenaikan tunjangan.
Adeksi menyatakan sudah seharusnya para wakil rakyat tidak memikirkan diri sendiri.
Dan lebih mementingkan nasib rakyatnya.
Wajar kiranya banyak tuntutan rakyat yang menghendaki perbaikan kinerja DPRD.
Sebelum mereka meminta kenaikan tunjangan.
Terlebih, perilaku anggota DPRD kerap tak sesuai dengan jabatan yang disandangnya.
Sementara jumlah rakyat miskin masih dominan di daerahnya.